Sini kan? Ya, aku diundang Mbak Andin, Pak. Papa cuma minta tolong. Selama kamu di sini, jangan bikin yang aneh-aneh ya.
Sama-sama, Tante. Thank you.
Bener gak ada yang harus gue kerjain lagi?
Nanti kalau kami butuh bantuan kamu, nanti I'll let you know.
oke panggil aku ya
Oke, panggil aku.
Aman, untung dari tadi nggak ada Adi.
Di sini juga aman, gak ada Adi.
Oke lah, kalau gitu aku aman.
Kesel banget kalau harus ngeliat Adi terus-terusan sama Felis.
Oke, kalau gitu tante sayang.
Aku permisi dulu, aku mau cek cek lagi.
Jangan sampai capek nanti malam ya.
Iya, makasih, Tante.
Ya Tuhan, baru juga tenang sebentar, udah lewat lagi nih orang berdua.
Tapi tadi kerjaan udah beres semua ya?
Aman sih, Pak, semuanya.
Ya alhamdulillah beres juga.
Dengan sebanyak itu.
Orang kantor yang diundang.
Juga ke sini?
Oh, bentar ya Pak, biar saya cek dulu.
Ada beberapa staff dan manajemen kantor sih, Pak.
Ada para manajer, kepala bagian, dan lain-lain.
Nah, untuk daftarnya nanti saya share ke nomor Bapak aja gimana?
Boleh, makasih ya.
Om ganteng.
Lagi ngambek ya.
Tante Felis mau disapa juga dong.
Aduh, aduh.
Mau digendong siapa?
Mau digendong?
mau di gendong tante felis
sama om gensi sama om randy
Nggak mau katanya.
Oh, sama Om Randy.
Ih, tahu.
Aja nih Askara kalau bikin Miss Kiki cemburu, ini kan harusnya gantian posisi Miss Kiki yang di.
Kok. Tapi agak beneran dikit.
Capek banget mukanya.
Oh, Rena masih di kamar gue dulu gak apa-apa kan ya?
mungkin abis itu gue udah dipindahin
Biarin dia istirahat dulu. Maaf, maaf, maaf. Maaf, maaf.
Kenapa? Ada kecoa? Kecoa.
Ngapain sih teriak-teriak?
Ada apa, Pak Bos? Ada apa di dalam?
Kenapa kamu teriak-teriak ngeliat saya ganti baju?
Ya kamu juga ngapain ke kamar aku sih? Ini kan kamar aku.
Yang datang ke villa ini banyak orang ya, Nin.
Saya nggak mungkin minta kamar sendiri.
Lagian kan gak mungkin orang-orang yang datang ke sini tahu kalau.
Ya, pokoknya intinya.
Sekamar bareng.
Gak usah kenceng kenceng.
Kamu tidur sama aku?
Permisi.
Kami lanjutkan.
Obrolannya. Jadi.
Beneran, Mas, kamu tidur.
Kenceng-kenceng.
ya bukan mas bukan bukan
Tahu kita sekamar bareng dulunya, Mas.
Ini kayaknya persiapannya sudah almost.
Ready. Thank you ya, Bu Sarah, sudah bantu saya untuk preparing things.
Mungkin yang sebelah sana boleh saya bantu cek?
Oh, boleh boleh.
If you don't mind.
Gak apa-apa. Thank you.
Makasih, Bu Sarah.
Tunggu, tunggu. Kamu.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Aduh, Bu Bos, saya seneng banget.
Tahu saya rahasia kamu.
Bukan. Apa tuh? Itu kabar biasa aja. Ini ada kabar yang lebih menggembirakan lagi.
Jadi tadi kan.
Saya mau ngasih tau Andin kalau Rena tuh masih tidur di kamar saya Kiki ya kan, Bu.
Terus tiba-tiba Andin keluar dari kamar teriak. Saya kira ada kecoa kan, Bu.
Eh, nggak taunya Pak Bos lagi ganti baju.
Dan ternyata pas saya dengar lagi pembicaraan Andin sama Pak Bos.
Nanti mereka bakalan sekamar.
Mereka bakal sekamar.
Ya, pendengaran saya masih bagus, Bu.
Ini berita bagus.
Aduh, ibu harus percaya beneran.
Makanya saya langsung teriak cari ibu.
Ya, after all this time saya selalu berharap dan saya pernah bicara sama Al bahwa.
Saya senang denger ya.
Ya, semoga ini menjadi suatu awal bagi terbangunnya sebuah hubungan yang.
You know, ini kan sudah lama sekali.
Saya ngerti sekali anak saya itu pasti masih canggung dan dia nggak enak hati dan dia malu.
Cuman dengan sikapnya menjauhi Andin itu tidak akan perbaiki hubungan mereka.
Dalam hatinya Al, pasti dia juga merasakan bahwa.
Towards Andin.
Ya, mudah-mudahan Andin juga bisa lebih sabar ya, Bu, ya. Amin.
Untung kamu denger.
Pan itu apa?
Gimana, Bu Sarah?
Alhamdulillah udah beres.
Oh, thank you ya. Terima kasih udah bantu saya, Bu Sarah.
Itu Om Surya di sebelah.
Sana.
Kok kayak gelisah gitu, kayak nunggu sesuatu atau kayak lagi mikirin sesuatu gitu?
Dari tadi saya juga udah lihat seperti.
Nunggu sesuatu ya, tapi nggak ngomong apa-apa juga sama saya.
Untung saya ingat pesan dari Andin untuk tidak memberitahu Bu Sarah.
Kalau Pak Surya actually ingin Elsa ada di sini.
Thank God, saya nggak keceplosan.
Elsa.
Kamu diundang ke sini kan?
Ya, aku diundang Mbak Andin, Pak.
Selama kamu di sini.
Jangan bikin yang aneh-aneh ya.
Papa ke dalam dulu.
Kira-kira mama udah ngabarin.
Belum ya ke Bu Rosa?
Kalau aku datang tiba-tiba.
Apa aku akan.
Diusir sama mereka ya?
Apa aku coba dulu ya?
Ya kalaupun diusir.
Paling tidak.
Aku udah bisa ngeliat Rena.